Tapi komunikasi interpersonal antara pimpinan partai, terutama antar sekjen partai itu berjalan. Ya.
Tapi saya ingin sampaikan juga bahwa hak angket ini kan hak yang tadi juga disinggung oleh Mas Viva Yoga.
Bahwa ini hak DPR dan hak DPR ini adalah representasi.
Saya harus katakan penting sekali bahwa dukungan dari masyarakat itu penting.
Seperti yang disampaikan oleh Bung Saud tadi gitu.
Bahwa dukungan dari masyarakat, bahwa masyarakat pun melihat bahwa ini penting.
Penting untuk bukan hanya bukan soal siapa kalah siapa menang.
Tapi untuk bagaimana pelaksanaan pemilu kita ke depan nanti.
Dan poin ini yang saya kira saya sangat apresiasi dari awal gitu.
Sejak Mas Ganjar menyampaikan wacana ini.
Saya melihat bahwa dukungan dari publik itu sangat penting.
Untuk supaya bisa hak angket ini bisa berjalan gitu.
Karena ini bukan dirasakan oleh kami sebagai pelaku di dalam pemilu ini gitu.
Tapi juga oleh publik yang merupakan stakeholder penting.
Stakeholder utama dari pelaksanaan pemilu ini gitu.
Karena kalau kita bicara di mana tempatnya rakyat itu berdaulat.
Dan di situlah saya kira poin penting dari angket ini.
Kalau kita lihat bahwa angket ini ada kaitan atau berkaitan.
Dan poin utama adalah pelanggaran-pelanggaran di dalam.
Indikasi indikasi pelanggaran di dalam pelaksanaan pemilu.
Karena itu sangat erat kaitan dengan hak rakyat, yaitu rakyat yang berdaulat.
Dan kami adalah pelaku-pelaku di dalam perjalanan proses pemilu ini.
Kita lihat dari sebelum, pada hari H dan pasca hari H.
Yang sekarang masih berlangsung sampai sekarang. Saya Iriana Mardanus, saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital.